Put, kita nggak harus pergi ke sana, sayang.
Kalau memang kamu nggak mau ke sana, ya udah kita nggak usah ke sana ya.
Lagian kan kita juga nggak punya kepentingan untuk ke sana.
Gue juga pengennya gak pergi ke sana.
Tapi Mel udah ngancem gue. Dan gue sama sekali gak bisa nolak.
Pak, kita putar balik aja ya, Pak.
Gak jadi pergi ke tempat tujuan tadi, Pak.
Lo tuh selalu perfect buat gue.
Nanti acaranya baru mulai.
Setelah semua tamu datang ya.
Terserah lo, Mel.
Ya pokoknya saya mau kamu ke sini, Joe.
Kamu kan deket juga sama Mel.
Ya urusan kamu kasih aja orang lain, susah banget sih.
Terserah kamu lah.
Semua rencananya berhasil.
Kenapa tatapan pangeran seolah menyalahkan aku?
Padahal aku sendiri gak ngerti kenapa dia ngambil keputusan kayak gitu.
Gue gak sabar banget sampai si cewek asongan sama ibunya dateng.
Beneran ngundang cewek asongan sama ibunya?
Lo yakin mereka mau datang?
Gue mau mereka ngeliat pertunangan gue sama my prince.
Biar si cewek asongan tuh jauh-jauh dari Nabil.
Gak sabar banget.
Yang sudah menorehkan sebuah rasa cinta.
Untuk selalu menyayangimu.
Bahkan sampai penghujung waktuku.
Sambil menuliskan cerita yang indah.
Tentang Putri untuk Pangeran.
tentang putri untuk pangeran
Lo tuh mikir gak sih?
Lo gak ngerti-ngerti ya?
Dan lo mau juga nyokap lo bersatu sama bokap gue.
Tapi gimana caranya?
Kalau misalnya acara besar aja.
Enggak.
Gini ya, lo kan tahu tujuan lo apa.
Tapi sekarang gue kasih kesempatan.
Lo malah kayak gitu.
Ini tuh bener-bener buang waktu, tau gak?
Udah.
Gue capek ya ngomong sama lo panjang kali lebar kali tinggi.
Ngejelasin sampai gak jelas gitu.
Gak ada ujungnya tau gak sih ngomong sama lo.
Oke, pokoknya besok lo harus datang ke acara pertunangan ya.

Mel.
Nyebelin banget sih.
Pasti si cewek asongan bakal nurutin kemauan gue.
Semua ini berat banget buat.

Gue harus datang ke sana.

Lihat Mel tunangan sama pangeran.

Apa, Put?
Kamu habis terima telepon terus nangis.
Emang siapa yang telpon kamu?
Emangnya ada apa?
Kalau besok Mel tunangan sama pangeran.
Bye.
Kita nggak harus pergi ke sana, sayang.
Kalau memang kamu gak mau ke sana.
Ya udah kita nggak usah ke sana ya.
Lagian kan kita juga nggak punya kepentingan untuk ke sana.
Gue juga pengennya gak pergi ke sana.
Tapi Mel udah ngancem gue.
Kita putar balik aja ya, Pak.
Gak jadi pergi ke tempat tujuan tadi, Pak.
Gak jadi pergi ke tempat tujuan tadi, Pak.

Tetap aja kita ke Gardenia Resto di Senopati.
Saya.
iya bu aku yakin akan ke sana
Ke sana.

Aku gak apa-apa kok.
Aku juga udah siap buat datang ke acara itu.
aku juga udah siap buat datang ke acara itu